Informasi yang lain terkait perombakan Kabinet Jilid 2.
Pemerintahan Jokowi JK.
Ternyata banyak anak-anak sekolah dan orang dewasa yang belum mengetahui nama-nama menteri yang baru.
Bahkan sebagian besar anak-anak sekolah tidak tahu ada perombakan kabinet.
Padahal perombakan Kabinet Jilid 2 telah diumumkan.
Presiden Joko Widodo di Istana Negara kemarin.
Ada sejumlah menteri yang diganti dan ada juga yang digeser posisinya.
Bongkar pasang menteri kabinet yang kerap terjadi.
Membuat anak-anak sekolah sulit menghafal nama-nama menteri.
Dia pegang jabatan tinggi di IMF.
Itu megang keuangan sih pastinya mumpuni ya.
Pak Sofyan Djalil juga untuk di pertanahan juga, di agraria juga oke.
Yang tadinya Menteri Perdagangan.
Saya lupa deh itu berubah jadi apa ya. BKKP.